Halo, selamat malam. Jelang masa pendaftaran Pilpres, para kandidat calon pemimpin negeri mulai bermunculan.
Ada yang sudah percaya diri, bahkan berani mengiklankan diri.
Atau masih ada yang malu-malu, tapi sepertinya sih ya mau lah ya.
Nah, malam ini kita akan kembali menguji kesiapan para kandidat yang berniat maju dalam gelanggang kontestasi.
Kali ini bersama saya Budi Adiputro.
Inilah layar pemilu terpercaya Kupas Kandidat edisi Romahur Muzi.

Nama Ketua Umum P3 Romahur Muzi menjadi salah satu nama yang banyak disebut sebagai salah satu kandidat untuk Pilpres mendatang.
Kendati hingga saat ini belum secara jelas menyatakan minatnya menjadi capres atau menjadi calon wakil presiden.
Namun Romi menyatakan kesiapannya untuk dua posisi puncak.
Partai Persatuan.
Pembangunan menjadi salah satu partai yang sejak awal secara tegas kembali mencalonkan Joko Widodo sebagai calon presiden di Pilpres mendatang.
Dengan keputusan ini, maka sudah hampir tertutup peluang ada kader P3 yang akan maju menjadi capres.
Namun peluang sang ketua umum untuk mendampingi Joko Widodo sebagai calon wakil presiden nampaknya terbuka lebar.
Apalagi setelah Presiden Jokowi kerap memuji Romi secara terbuka.
Ya, muda, santri, intelektual. Terus Nana tanya, terus gimana? Ya cocok jadi cawapres.
Romi yang sudah diberi kode dan pujian oleh Presiden Jokowi pun menyatakan kesiapannya.
Tidak ada kata tidak siap bagi seorang ketua umum untuk menjadi bukan hanya wakil presiden tetapi presiden.
Karena itu seluruh ketua umum partai politik yang ada di Republik ini harus siap ketika pada saatnya negara memanggil dan rakyat membutuhkan.
Malah disebut sendiri.
Sama Pak Jokowi sebenarnya yang disampaikan beliau di salah satu stasiun televisi itu adalah kriteria yang bulan lalu merupakan keputusan Partai Persatuan Pembangunan ketika Munas Alim Ulama.
Antara lain santri muda intelektual itu.
Kendati tingkat elektabilitasnya belum terlalu menjulang, nama Romi juga masuk dalam radar berbagai survei sebagai salah satu kandidat wakil presiden yang berpeluang mendampingi Jokowi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Nah, itu tadi salah satu kandidat yang banyak dibicarakan dan akan kita uji malam hari ini.
Tapi rasanya nggak enak kalau saya sendirian yang berkomentar tentang kandidat ini.
Saya sekarang sudah ditemani oleh dua orang penggemar.
Satu penggemar Arsenal, satu penggemar Liverpool.
Tapi bukan itu yang akan kita tanya.
Dua-duanya adalah pakar komunikasi politik.
Ada Wimar Witular dan juga Henry Satrio.
Terima kasih bapak-bapak sudah datang.
Kita akan bahasa Jawanya nih mau ngerasani Romi nih, ketua.
Kalau kita bicara, kalau saya sebut nama Romahur Muzi, Ketua Umum P3.
Apa yang terlintas di benak Anda?
Pertama, namanya susah banget ya, panjangnya.
Apa Roma atau Romi ya.
Tapi sekarang jadi jelas karena ketidakjelasannya.
Tapi kalau lihat tampangnya itu memang meyakinkan ya.
Terutama muda, santri, dan apa satu lagi intelektual.
Jadi positif lah sekarang ini.
Meskipun namanya susah ya.
Jadi barangkali harus diganti Budi Adiputro.
Tapi buat branding politik namanya susah jadi masalah nggak?
Anda kan juga.
Jadi menurut saya sih di atas positif.
Saya nggak tahu saingannya yang lain siapa gitu ya.
Ya, kalau saya dengar nama nih ya, Romahurmuziy.
Ya, ini orang paling dekat dengan Jokowi kali seperti sekarang ini. Nah, ini.
Itu asumsi atau fakta?
Ya, yang jelas kan sering-sering disebut-sebut sama Pak Jokowi.
Ya, sering naik helikopter bareng, pesawat bareng gitu ya.
Hampir mungkin jadi ini kan.
Jadi apa?
Tapi gini, saya rasa bukan hanya masalah nama kira-kira.
Dia perlu juga meningkatkan popularitasnya kan.
Dibandingkan Budi Adiputro ya.
Budi Adiputro justru masih jauh pastinya.
Tapi kan Romi kan sudah termasuk salah satu yang masuk radarnya kedai kopi.
Tapi kalau kita bicara mengenai modal seorang Romahur Muzi.
Anda lihat ini modalnya masih hanya modal semangat, modal muda, santri dan intelektual tadi.
Tadi katakan Pak Wimar.
Atau Anda lihat ini punya modal yang cukup besar untuk maju dalam gelanggang?
Besar karena P3 ini punya loyalis yang luar biasa gitu.
Hanya kemudian pertanyaan kita kan yang terjadi perpecahan itu sudah selesai atau belum gitu.
Mudah-mudahan sudah selesai gitu kan.
Nanti kita tanya lah.
Itu sudah selesai atau belum?
Tapi dengan P3 loyalisnya ini luar biasa.
Di zaman Soeharto aja P3 kan beberapa kali menang di DKI ya.
P3 yang gimana kan setelah perpecahan itu nggak tahu ke mana.
Ntar kita lihat lah.
Tapi kita juga perlu tanya juga nanti kalau nggak kepilih mau jadi apa juga gitu kan.
Nah, termasuk kira-kira bakal membelot atau ngambek nggak misalnya?
Apakah akan jadi Jobi, Jokowi, Romi atau jadi Popmi misalnya Prabowo Romi?
itu yang akan kita tanya nanti di senin berikutnya
Dari tampang tradisi karakternya, saya kira dia bukan tipe pembelot.
Mudah-mudahan nggak salah.
Nah, kita akan tanya apakah dia.
Apa saja yang kemudian menjadi concern dia?
Bagaimana Ketua Umum P3 kemudian menjawab tantangan untuk turun ke gelanggang pertarungan Pilpres mendatang.
Kita akan nantikan jawaban langsungnya usai jeda berikut.
Tetap di layar pemilu terpercaya Kupas Kandidat.
Dari tadi saya, Pak Wimar, Bang Henry itu cuma bahasa Jawanya nih ngerasani orangnya dari belakang aja kan.
Langsung aja yuk kita langsung tanya ke orangnya, benar-benar mau nggak sih jadi calon presiden atau calon wakil presiden?
Atau memang ada kayaknya.
Apa ada orang yang nggak mau?
Nah, itu dia.
Katanya sih dia belum menyatakan mau atau tidak mau.
Makanya kita tanya di forum ini apakah betul-betul mau setelah tadi dipuji oleh presiden.
Kita akan undang langsung Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Ketua umum partai.
Oh, ini baru dong.
Duduk di singgasana.
Singgasana. Singgasana peradilan.
Singgasana peradilan.
Tapi kita tidak akan mengadili Anda.
Keadilan marketing politik.
Tapi yang bicara marketing politik, Mas Romi.
Ini kan Romi ini dalam ya mungkin 6 bulan terakhir namanya begitu terkenal.
selain banyak masuk tv disorot media

Lihat gonjang ganjing politik di internal juga sudah ya.
Lumayan berakhir lah.
Tidak ada yang seperti tahun lalu.
Tapi yang menjadi sangat mencolok adalah wajah Romahur Muzi atau Romi ini ada di seluruh Indonesia.
Bahkan beberapa bulan yang lalu brandingnya itu namanya Gus Romi.
Ini memang persiapan Anda untuk menghadapi pilpres.
Supaya Anda ya elektabilitasnya meningkat, popularitasnya meningkat.
Jadi layak untuk dilirik lah.
Suara sebuah partai politik itu terdiri dari tiga komponen.
satu sumbangan kerja struktur
Satu, sumbangan kerja struktur.
Yang kedua sumbangan figur.
Yang ketiga adalah sumbangan kultur.
Bagi P3 urusan struktur sudah selesai konsolidasinya.
Dengan seluruh konsolidasi sampai tingkat ranting.
Untuk kultur kita dibesarkan oleh NU, dibesarkan Muhammadiyah, ormas-ormas Islam yang lain, Al-Khairat, Al-Washliyah, dan seterusnya.
Nah, figur ini yang absen dalam dua pemilu terakhir.
Itulah kenapa kemudian DPP partai memutuskan untuk menominasikan satu national figure.
Dan itulah kemudian ditetapkan ketua umum.
Maka kemudian salah satu langkahnya adalah memasang memang supaya orang tahu.
Karena memang ketua umum P3 hari ini baru terpilih.
Belum beredar terlalu lama di tingkat nasional sebagai pimpinan puncak partai politik.
Sehingga kemudian ini yang digunakan untuk memiliki nilai lebih sebagai pengungkit.
Orang ingin tahu Anda sebagai ketua umum partai P3 atau orang ingin tahu Anda sebagai salah satu kandidat yang mungkin saja bisa dipertimbangkan, Mas Romi.
Itu terserah masyarakat.
Tapi pada prinsipnya Nawaitunya.
Nawaitunya ketika figur ini meningkat, maka diharapkan ada kotel efek kepada partainya.
Kepada sumbangan elektoral nanti pada saat pemilu.
Dan itu bisa disebabkan oleh apa pun.
Yang penting kan hari ini kan kita menyampaikan figur berikut gagasan dan berikut pikiran pikiran.
Bukan hanya sekedar jualan tampang kasarnya begitu atau jualan penampilan.
Bicara politik kekinian, sebelum saya akan kasih kesempatan dua orang ini untuk menguji Anda.
Bicara politik kekinian itu pasti kalau kita bicara ketua umum partai, politik pilpres,
Pasti akan bicara kandidasi.
Orang mau masuk apa enggak dalam gelanggang politik.
Mas Romi, kalau kita tanya dari lubuk hati yang paling dalam, mungkin 30 meter di dalam hati Anda.
Itu mau atau tidak?
Kalau misalnya mau menawarkan diri apa tidak?
Kalau kita sebagai pimpinan partai politik memang menawarkan diri bukan hanya sebagai kandidat.
Sebagai partai politik pun kita menawarkan pilihlah kami.
Pilihlah partai kami.
Pilihlah pimpinan partai politik kami.
Karena memang itulah tugas partai politik.
Salah satu tugas partai politik itu melakukan rekrutmen jabatan publik, termasuk kader-kader partai politik itu sendiri.
Dan setiap pimpinan partai politik puncak itu adalah kader terbaik partai tersebut.
Yang ini kemudian dinominate ya.
Ini yang membedakan kita dengan katakanlah politik di Amerika Serikat yang setiap saat berkembang dengan nominasi-nominasi yang di luar pimpinan partai politiknya.
Seberapa siap untuk maju?
Jika memang nanti akhirnya dilirik atau mungkin Anda akan
Bukan hanya sekedar calon wakil presiden, tetapi calon presiden.
Kita putar pernyataan orang yang katanya sih paling penting di republik ini.
Saat ditanya di Mata Najwa.
Saya ditunjukkan mengenai, ditanya mengenai Pak gimana urusan Wapres.
Kemudian ditunjukkan gambarnya Pak Romi begini.
Saya jawab spontan, tapi memang tidak ada skenario saat itu.
Spontan saja saya jawab, Pak, gimana mengenai Pak Romi?
Saya jawab, artinya itu keluar dari hati, betul.
Saya jawab saat itu, ya muda, santri, intelektual.
Nana tanya, terus gimana?
Tapi saya tambahi setelah saya tadi mendengar apa yang disampaikan oleh Pak Ketua Umum.
P3. Ya, saya kira apa yang disampaikan beliau tadi.
Lebih dari 1 jam.

Betul-betul sebuah, ya, menunjukkan intelektualitas yang sangat prima.
Ya, kita harus ngomong apa adanya.
Anda ini energi buat Anda?
Seberapa besar ini?
Pertama itu untuk apresiasi dari Presiden dan saya tentu berterima kasih atas apresiasi Presiden.
Karena barangkali mungkin ini seorang pejabat publik yang bicara paling lama di hadapan presiden.
Dan saya terima kasih Presiden berkenan untuk mendengarkan itu.
Tetapi yang kedua tentu ini penghargaan untuk partai kami, Partai Persatuan Pembangunan.
Karena yang kita sampaikan di dalam pidato 1 jam lebih itu adalah gagasan-gagasan tentang Indonesia ke depan.
Dan yang ketiga tentu ini memberikan energi bagi kami untuk bisa bertarung lebih baik lagi ke depannya dengan apresiasi presiden.
Itu bahasa politik ya, Mas Romi.
Bahasa pribadinya Anda lebih percaya diri bakal mendampingi presiden atau bakal dilirik oleh presiden dengan pernyataan ini?
Kita tidak pernah tahu siapa yang akan dipilih presiden hari ini.
Karena yang tahu hanya presiden dan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kenapa? Karena memang kita belum pernah membahas itu.
Seluruh koalisi partai politik yang hari ini bersama presiden sudah menyepakati pembahasan ini akan dilakukan setelah pilkada 27 Juni.
Saya meminta komentar Pak Wimar dan Bang Henry.
Kalau nggak dipilih, Anda mau ngapain dengan segala energi dan intelek?
dipilih atau tidak dipilih kan tetap menjadi ketua umum partai persatuan pembangunan
Sebagai ketua umum PPP mau ngapain gitu.
Oposisi jadi. Oh enggak. Karena kita ketika mendukung presiden bulan Juli 2017 tahun lalu, kita tidak mensyaratkan wakilnya dari P3 juga.
Karena kita melihat bahwa ada sejumlah keberhasilan Pak Jokowi.
Kurang masih di mana-mana, iya.
Tetapi kan tentu ada hal yang seperti tadi saya sudah sampaikan.
Bahwa presiden tidak akan pernah bisa memuaskan seluruh kepala rakyat Indonesia.
Karena mereka keinginannya berbeda-beda.
Tetapi yakinlah dengan apa yang sudah dipilih oleh Bapak Presiden sepanjang itu diletakkan di atas niat baik dan kebenaran.

Apa sih yang menjadi keunggulan yang kira-kira memang bisa menambal kekurangannya Pak Jokowi dari seorang.
Saya tentu tidak bisa menilai, tetapi yang paling pasti yang tidak terbantahkan umur.
Karena itu pasti akan memberikan.
Jadi apa maksudnya Pak Jokowi sudah terlalu senior atau gimana?
Mereka usianya 45 tahun ke bawah.
Dan mereka semakin dominan jumlahnya.
Tapi di Malaysia yang menang orang umur 92.
Miracle ya. Saya kira itu situasi yang memang unik.
Dan itu sangat tidak Indonesia.
Baik, Bapak-bapak, kita akan break sejenak.
Sebenarnya saya meminta Anda untuk komentar, bukan untuk langsung bertanya.
Tapi Anda sudah tidak tahan untuk bertanya.
Kita akan lanjutkan pertanyaan-pertanyaannya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama layar pemilu terpercaya.
Masih bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Para panelis saya mestinya tadi belum bertanya.
Tapi sudah bertanya karena memang sudah tidak tahan.
Karena melihat Romahur Muzi yang begitu semangat.
Saya juga pengen tanya kepada Anda.
Tapi ini terkait dengan isu-isu terkini, Mas Romi.
Yang sangat serius dan sangat memprihatinkan.
Bagaimana kita menghadapi aksi terorisme yang kemudian banyak dikatakan ini akarnya karena radikalisme yang begitu menyala gitu.
Komentar dan perspektif Anda bagaimana isu terorisme ini muncul, berkembang, dan pandangan Anda sendiri seperti apa?
Yang pertama kan terorisme yang paling berbahaya itu kan yang mengatasnamakan agama.
Karena setiap agama memiliki sejarahnya masing-masing.
Yang kedua, di dalam Islam sendiri.
Ini sebenarnya bisa dirunut dari sejak zaman Khawarij.
Tadi waktu off air kita sempat mendiskusikan.
Ketika saat itu Sayyidina Ali memerintah sebagai khalifah yang keempat.
Yang mengakhiri hidup beliau itu seorang muslim.
Bernama Ibnu Muljam.
Dan dia digelari sebagai Al-Muqri.
Artinya orang yang bacaan Qurannya sangat bagus karena dia seorang hafal Quran.
Tetapi memang ketika Rasul masih hidup.
Pernah beliau memberikan semacam nubuat.
Bahwa akan ada seorang keturunan dari Bani Tamim.
Tetapi tidak akan melalui tenggorokannya.
Dan itulah yang kemudian melahirkan Khawarij.
Dan mereka pada waktu membunuh Sayyidina Ali.
Mengutip satu ayat Al-Quran.
Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah.
Di antara manusia ada orang yang rela mengorbankan dirinya.
Untuk mencari ridha Allah.
Sambil membunuh Sayyidina Ali.
Jadi ini persoalan salah pemahaman di dalam.
Menginterpretasikan ayat-ayat bahkan kitab suci sekalipun.
Karena yang diambil hanya sisi keras dari agama.
Padahal agama itu kan sebuah keseimbangan.
Di situlah kunci pentingnya tawazun.
Tetapi wajah rahmatan lil alaminnya ini tidak ditampilkan.
Padahal Nabi bisa diterima oleh seluruh orang-orang kafir Quraisy.
Pada waktu itu karena kelembutannya.
Bukan karena kekerasan.
Jadi apa yang ingin Anda uji terkait dengan isu terorisme dan radikalisme ini?
Kalau itu benar bahwa yang Anda katakan tadi.
Lalu apa yang telah atau sedang dikerjakan P3 dan Anda untuk menetralisir arus radikalisme itu?
Misalnya begini ya, agak panjang pertanyaannya.
Menurut saya bibit dari radikalisme itu adalah intoleransi.
Nah, apa pendapat Anda mengenai intoleransi?
Mahathir yang disebut tadi miracle, bukan cuma menang.
Ya, kalau kita berbicara intoleransi kan ini sebenarnya pernah disampaikan oleh Amartya Sen.
Dia menulis satu buku tentang politik identitas.
Politik identitas sekarang sedang berjangkit di seluruh dunia.
Dan itu menjadikan seorang menjadi intoleran.
Di tengah globalisasi yang semakin tidak ada batas.
Dia semakin menumbuhkan eksistensi dirinya.
Yang kedua, tentu identitasnya kemudian dicari.
Karena dia tidak merasa aman.
Dia berusaha mengasosiasikan dirinya dengan apa?
Inilah yang kemudian tumbuh sel-sel jihadis-jihadis.
Kalau di dalam.
kemudian mereka berusaha mengasosiasikan diri dengan kebenaran
Kemudian mereka berusaha mengasosiasikan diri dengan kebenaran.
Karena mereka merasa sumbernya dari kitab suci.

persoalannya bukan di situ
Persoalannya adalah salah pemahaman yang sejak awal dibangun.
Bukan untuk sekedar memahami kitab suci.
Tetapi untuk menjadikan kelompoknya eksis.
tetapi untuk menjadikan kelompoknya eksis
Maka kemudian kami dari Partai Persatuan Pembangunan.
Kalau mau ditanya apa yang sedang dilakukan.
Kita mengembangkan Islam Wasatiyah.
Dengan apa? Dengan dialog.
Karena luka dan peluru tidak akan pernah menghentikan terorisme.
Karena yang mereka cari adalah kematian.
Mereka melakukan yang disebut oleh mereka amaliyah istisyhadiyah.
Artinya apa? Mati syahid.
Padahal dalam kacamata yang lain.
Ini adalah intihar. Apa maknanya?
Bunuh diri. Kenapa?
Karena mereka melakukannya di Darussalam.
Negeri ini adalah Darussalam.
Negeri ini, Indonesia, adalah Darul Ahdi wa Syahadah.
Artinya ini bukan negeri yang penuh dengan peperangan.
Sehingga ketika mereka melakukan.

Itu merupakan sebuah tindakan bunuh diri.
Apalagi nyawa mereka sendiri.
Dan itu dilarang di dalam Al-Quran.
Jadi dengan mengembangkan dialog Islam Wasatiyah ini.
Melalui pondok-pondok pesantren yang selama ini.
Juga bersama dengan Partai Persatuan Pembangunan.
Kita harapkan akan ada pemahaman Islam wasatiyah.
Islam yang moderat.
Yang kemudian ini akan menyelesaikan salah satu persoalan bangsa ini.
Karena Indonesia negeri dengan demokrasi muslim terbesar.
Menyelesaikan persoalan pemahaman di lingkungan umat Islam.
Akan menyelesaikan persoalan Islam di Indonesia.
Nah itu dia, makanya tadi kan menarik.
Dikatakan bahwa lebih dialog.
Perlu jadi nggak kita.
Ada undang-undang anti terorisme.
Atau kemudian ada paksaan.
Atau bukan paksaan ya, ada.
Ada challenge untuk.
Menerbitkan Perpu terorisme segera.
Karena kan di dalam itu.
Banyak sekali hal-hal kontroversial.
Yang jauh sekali dari apa yang telah disampaikan.
Oleh apa yang disampaikan.
Mas Romi tadi.
Tentang ketenangan dan kemudian dialog.
Yang pertama bahwa undang-undang terorisme yang kita miliki sekarang.
Yang tahun 2003 itu lahir dari Perpu juga.
Artinya pada waktu itu juga karena situasi genting.
Karena pemboman yang dilakukan.
Secara beruntun mulai dari Bom Bali 1.
Hari ini sebenarnya DPR sudah tinggal sedikit lagi.
Dan kami sudah menginstruksikan kepada seluruh anggota.
Fraksi Partai Persatuan Pembangunan DPR.
Sebelum Lebaran ini harus selesai.
Dan tadi juga sudah saya sampaikan di hadapan Presiden.
Bahwa kita memastikan sebelum Lebaran.
RUU terorisme ini akan selesai.
Yang membedakan dengan RUU terorisme.
RUU terorisme sekarang.
Dengan yang lalu adalah bahwa.
Adanya tindakan preemptif yang diberikan kewenangannya.
Kepada aparat penegak hukum.
Kenapa? Seperti yang dikeluhkan oleh Kapolri.
Kami hari ini menangani kombatan mantan Suriah.
Yang sempat ke sana.
Di Indonesia tidak bisa ditindak.
Karena dia tidak melakukan apa-apa di Indonesia.
Padahal mungkin virus-virus radikalisme sudah berjangkit.
Sudah berjangkit di dalam pikirannya.
Sehingga ini harus dilakukan pembinaan.
Tetapi kalau kita tidak dibekali dengan kewenangan.
Nah, ini yang kita berikan kewenangannya.
Tentu dengan ukuran-ukuran yang memang bisa dipertanggungjawabkan.
Berdasarkan hak asasi manusia.
Siapa nanti yang akan melakukan fungsi fungsi dialog tadi?
Apakah Mas Romi mengharapkan polisi
Tidak bisa sendirian.
Ini persoalan kita bersama sebagai bangsa.
Harus melibatkan seluruh komponen masyarakat sipil.
Karena katakanlah NU, Muhammadiyah, Wasliyah, Persis, Al Khairat,
Itu adalah yang memiliki umat.
Mereka-mereka inilah yang harus diajak dialog.
Ada 28 ribu lebih pondok pesantren di Indonesia.
Yang di situ saya yakin tidak tumbuh virus ekstremisme dan radikalisme.
Kenapa? Karena mereka mengerti agama.
Pada umumnya virus ini berjangkit di tempat-tempat.
Yang mereka pemahaman agamanya awalnya rendah.
mereka menggunakan empat gelas
Mereka kosong, kemudian bisa diisi dengan apa pun.
Dan semangatnya meletup-letup.
Sehingga kalau kita lihat hari ini.
Justru pemikiran-pemikiran yang ekstrim dalam pemahaman agama.
Itu justru muncul dari kampus-kampus negeri.
Dibandingkan dari IAIN. Kalau
Kalau saya tidak salah.
Sayyidina Ali sebelum dipenggal itu.
Gara-gara Sayyidina Ali ingin berdiskusi.
Berdialog dengan lawan Islam saat itu.
Dan ada sesat pikir yang dilakukan.
Si pembunuh tadi.
Karena menganggap Sayyidina Ali mau berdiskusi dan berdialog.
Tapi sekarang tadi.

Ya, Sayyidina Ali memutuskan untuk melakukan peperangan kepada Khawarij.
Setelah dialog di pinggir Sungai Nahrawan.
Di pinggir Sungai Nahrawan itu.
Dialog berlangsung berkali-kali.
Tetapi akhirnya utusan yang diutus oleh Sayyidina Ali.
Untuk berdialog, malah dibunuh sama Khawarij.
Itulah kemudian Sayyidina Ali ini tidak bisa ditolerir lagi.
Kita kan bicara mengenai pemahaman, Mas Romi.
Tadi Anda katakan bahwa virus-virus radikalisme itu.
Banyak menjangkit kelompok-kelompok pendidikan malah.
Kita punya data dari Wahid Foundation.
tahun dua ribu enam belas dan dua ribu tujuh belas
Kalau tidak salah bisa ditampilkan bagaimana.
Kalau tidak salah di sini.
Dari data White Foundation yang ada di belakang kita.
Mas Romi dan bapak-bapak.
Ini potensi radikalisme dan intoleransi sosial keagamaan.
Di kalangan Muslim Indonesia.
Mengenai skor radikalisme.
Dan yang akan bersedia melakukan tindakan radikal.
Ini jumlahnya 11 juta.
Dari 150.

Ini kan kalau ada 11 juta kan itu bukan angka yang kecil.
Anda mengatakan ada NU, ada Muhammadiyah.
Ada P3 sebagai partai Islam bertahun-tahun.
Anda ikut bertanggung jawab nggak?
Terhadap tingginya angka.
Demokrasi muslim terbesar di dunia.
Ada di Indonesia.
Menjadikan Indonesia menjadi laboratorium.
Yang sangat seksi.
Untuk seluruh gerakan pemikiran Islam apa pun.
Di seluruh dunia masuk ke Indonesia.
Karena ini negara dengan demokrasi muslim terbesar di dunia.
Sepertujuh jumlah umat Islam di dunia.
Ada di Indonesia.
Anda nggak merasa sebagai ketua umum partai Islam misalnya?
Atau aktivis Islam misalnya.
Anda nggak merasa bahwa memang ini.
Karena kita juga lalai.
Karena kita agak ceroboh gitu misalnya.
Ormas Islam besar.
Karena saking besarnya.
Begitu banyak organ yang dia naungi.
Ketika akan bergerak ada.
Dan firqoh-firqoh, pemikiran-pemikiran baru.
Yang masuk dari luar.
Atas nama gerakan Islam apa pun.
Katakanlah begitu, masuk ke Indonesia.
Termasuk yang terjangkiti virus radikal.
Itu masuk ke Indonesia dengan pola yang lebih agresif.
Dia jemput bola.
Sementara ormas besar di Indonesia itu menunggu bola.
Dan menurut Anda data itu menjadi prakondisi?
Sebelum akhirnya aksi-aksi teror ini bisa terjadi gitu.
Dia bukan prakondisi.
Itu kan potret ya, itu potret. Dan
Bagi saya potret ini kita masih bisa debatable.
Karena saya tidak yakin juga 11 juta orang.
Kalau 11 juta orang sudah terjangkiti radikalisme.
Wah, sudah akan lebih dahsyat dibandingkan dengan.
sudah mati semua orang indonesia
Pak Wimar gimana Pak?
Ya, jadi saya berusaha mengerti dan mengerti.
Tapi saya juga agak intelektual gitu ya.
Kalau saya tidak intelektual.
Apa orang di luar tuh ngerti.
Orang yang desperate.
Minoritas yang dikejar-kejar.
Mayoritas yang nggak tahu mau ngapain.
Terus ini kelompok kuat intelek Islam.
Memang sangat potensial.
Untuk melakukan sesuatu.
Tapi mereka juga punya comfort zone.
Yang kelihatannya tidak mudah ditinggalkan.
Mereka bicara di dalam forum yang aman.
Tapi apakah mau mentransformasi masyarakat?
Sehingga lebih sadar.
Itu ada nggak di P3 atau di Anda sendiri?
Persoalan kita kalau kita mau melakukan kontraradikalisasi mudah.
Kita bikin forum di mana pun.
Tetapi deradikalisasi mengajak dialog para napiter ini.
Napi teroris itu.
Memberikan pemahaman kembali.
Kepada mereka agar jalannya kembali lurus.
Kepada Islam rahmatan lil alamin.
Pancasila dan NKRI.
Ini satu hal yang merepotkan tersendiri.
Dan polisi tidak mampu itu.
Karena itulah maka kemudian butuh pakar-pakar agama.
Untuk berdialog dengan mereka.
Dan ini perlu disebar ke seluruh Indonesia.
Siapa yang bisa menggerakkannya?
Tetapi pemerintah harus bekerja sama dengan ormas.
Di mana ormas itu diberi tugas.
Ini merupakan concern kita sebagai bangsa.
Kalau mau mengembangkan Islam wasatiyah.
Dan Presiden sudah memulainya minggu lalu.
Ketika mengumpulkan 100 lebih ulama lintas negara.
Untuk berbicara Islam wasatiyah.
Itu kan di Istana Bogor.
Kita yang perlu itu adalah ke seluruh daerah-daerah yang remote.
Yang merupakan daerah yang tidak pernah terjangkau oleh kebanyakan.
Bahkan mungkin televisi.
Dan inilah yang perlu dilakukan untuk penetrasi.
Apa tidak perlu?
Bung Romi, untuk sedikit membersihkan lapangan.
Supaya jangan terlalu banyak orang bicara yang ngawur-ngawur.
Jadi yang ngawur pinggir dulu.
Atau suruh nonton.
Lalu biar yang berdebat.
Nanti kalau ada pembersihan lapangan terhadap.
Dikira kita semakin diktator nanti negaranya.
Saya kira kita harus bisa ambil satu degree of risk ke arah itu ya.
Nggak bisa sama sekali menghindarinya.
Yang paling penting sebenarnya sekarang.
Semua orang Indonesia menonton televisi.
Jadi memang pilihan-pilihan responden.
Ketika diatur untuk tampil di televisi.
Adalah orang-orang satu yang memang mengerti agama.
Pengertiannya tentang agama itu.
Memang yang kita perlukan untuk memastikan moderasi ini terjaga.
Itu saya kira.
Balik ke undang-undang lagi.
Jadi sebetulnya sekarang siapa yang nahan?
Karena kan DPR bilang pemerintah yang nahan.
Pemerintah bilang DPR yang nahan.
Siapa kira-kira yang nahan?
Saya kira masing-masing memiliki kontribusinya, kontribusi penahanan.
Karena masing-masing memiliki aspirasi.
Ketika di antara pemerintah sendiri.
Antara TNI dan Polri.
Sempat beberapa lama.
Berbicara tentang kewenangan Polri di satu sisi.
Dengan kapan TNI bisa masuk.
untuk ikut menangani televisi

Ini membutuhkan waktu juga untuk rekonsiliasi pendapat.
Kemudian di lingkungan fraksi fraksi yang ada di DPR sendiri.
Pendapatnya tentang hal ini juga berbeda-beda.
Tetapi saya tidak ingin memutar jarum jam ke belakang.
Karena sebenarnya mungkin dalam.
Kita tanggal 18 sudah masuk masa sidang.
Saya yakin sebelum Lebaran ini sudah akan kelar.
Jadi kita tidak perlu untuk perpu.
Karena kalau sedikit-sedikit perpu juga akan menjadi persoalan.
Karena dulu lahirnya.
Karena rancangan undang-undang ini atau revisi undang-undang ini masih.
Kelompok masyarakat sipil juga masih agak takut gitu.
Agak takut dengan bahwa apa yang terjadi di Orde Baru Ada beberapa yang kontroversi.
Mas Budi jangan salah ya.
Bahwa kelompok masyarakat sipil juga punya andil untuk memperlambat.
Karena mereka selalu mengatakan atas nama HAM.
Juga tidak boleh melakukan pelanggaran HAM terhadap terduga terduga teroris ini.
Sehingga kemudian pasal-pasal mengenai tindakan-tindakan preemptif.
Jangan terlalu tajam dong.
Jangan kemudian nanti seolah-olah menjudgment.
Nanti kemudian digunakan oleh pemerintah untuk menghabisi lawan politik.
Nah, hal-hal seperti itu juga menunda.
Oke, oke, dan menurut Pak Wimar juga tadi harus ada risiko yang kemudian diambilkan.
Termasuk Karena ini udah emergency.
Orang kalau udah emergency harus dioperasi.
Harus ada darah dong.
Emergensinya juga durasi kita sudah mulai habis.
Kita akan kembali ke segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Kupas Kandidat Romahur Muzi.
Masih di layar pemilu terpercaya.
Kupas kandidat Romahur Muzi sudah cukup puas ya tentang isu-isu terorisme dan radikalisme.
Ya kalau belum puas ya memang mohon maaf durasi kita terbatas.
Kita akan bicara mengenai politik elektoral.
Ngapain ditanyain sih?
Udah tahu terbatas.
Ya, untuk memuaskan Anda supaya Anda tidak bertanya-tanya.
Banyak juga yang bertanya-tanya selain kedua orang ini.
Sebenarnya seberapa solid sih koalisi para pendukung Jokowi sekarang?
Dari perspektif Anda sebagai salah satu motor koalisi sendiri.
Angka kepuasan Pak Jokowi, approval rating di berbagai survei.
Lebih solid dari koalisi anti Jokowi.
Artinya itu sudah menuju ke angka approval rating.
Antara partai-partai koalisi sendiri komunikasi kerjasama untuk misi misi visi.
Nggak ada masalah. Nggak ada masalah.
Nggak ada hambatan komunikasi juga.
Setiap saat saya bisa bertemu dengan pimpinan partai politik koalisi yang lain.
Ambisi ambisi politik tidak mengganggu hubungan antara.
masyarakat dan politik
Mas Romi dengan ketua umum partai yang lain.
Dalam politik itu kalau nggak ada ambisi.
Nggak boleh berpolitik.
Politik itu harus punya ambisi.
Hanya sekarang ambisinya itu terukur apa ngawur gitu aja.
Nah, kalau yang ini terukur atau ngawur? Kita putarkan dulu pernyataan.
Salah satu ketua umum partai berikut ini.
Dari mana nggak dipilih? Pasti dipilih lah.
Pak Jokowi harus terpilih lagi.
Dan kalau Pak Jokowi.
Khawatir Pak Jokowi tidak terpilih lagi.
Gimana? Setuju ya?
Maksudnya apa? Ini hanya bercanda.
Dan tidak serius atau.
Kalau saya sih melihat bercanda dan bahagian dari.
Mencari perhatian publik.
Dan itu sah sah saja dalam politik.
Karena kan kemudian dengan pernyataan seperti itu.
Ada satu bahasa Arab.
Khalif tu'raf. Kalau mau terkenal berbedalah.
Jadi ini bahagian dari.
Khalifnya itu. Berbedalah kira-kira begitu.
Jadi kalau nggak berbeda nggak dilirik orang.
Jadi pesaing yang terdekatnya siapa?
Kalau kompetisi kan pasti ada rasa-rasa.
Kayak Liverpool, Arsenal juga. Silahkan berkompetisi.
Menurut Anda, mengapa Anda lebih baik?
Saya tidak pernah menilai diri saya lebih baik.
Yang pasti bahwa saya Lebih muda itu aja. dia.
Oh. Nah, jadi siapa?
Kira-kira pesaing terdekatnya?
Antar ketua parpol atau non ketua parpol kira-kira?
Pertama, saya tidak merasa juga.
Menjadi pesaing siapa pun ya.
Abraham Samad pesaing Anda bukan?
Abraham Samad. Semuanya tidak ada.
Yang merupakan pesaing karena pada akhirnya.
Pandangan dan pendapat.
Serta keinginan dari seluruh ketua umum.
Partai politik dan Pak Jokowi.
Tetap saya penasaran, Bang Mior, maaf ya.
Kan kadang-kadang kalau ada kompetisi kan pasti.
Oh, Dia mengasumsi bahwa jurinya tuh.
Jokowi. Jadi Anda yakin nih kandidatnya.
Adalah Pak Jokowi. Jadi Anda tuh.
Bersaing untuk dapat perhatian dia.
Kalau Pak Jokowi kan sudah pasti karena kita.
Lima partai politik sudah.
Mengusung beliau secara resmi dalam.
Keputusan yang secara prosedural sudah dilalui.
Maksudnya pasti menang. Dia kan ada.
Sekian partai lagi yang Oh, yang bisa memastikan.
Hanya Allah, tetapi kan kita menggunakan.
Ukuran-ukuran manusia. Ada dua.
Pertama adalah istisyarah, yang kedua istikharah.
Jadi sebelum kita akhirnya memilih.
Pak Jokowi istisyarahnya ada apa?
Survei ukuran manusia.
Secara rasional beliau yang akan.
Menang. Tetapi kemudian istikharah.
Dengan doa para ulama, kita juga.
Mendapatkan nama beliau lagi, maka kemudian.
Kita jatuhkan pilihan kepada Pak Jokowi.
Soal kemudian di dalam perjalanan.
Ada turbulensi atau kemudian ada.
Force majeure yang menjadikan tidak terpilih itu.
Allah. Kalau maksud saya.
Karena kita juga nggak pernah membayangkan Pak Jokowi terpilih pada.
Tahun 2014. Mas Romi gini.
Jurinya nih Pak Jokowi. Jadi Pak Jokowi.
Yang milih. Gitu kan sekarang ada.
Nama Romi, minggu lalu ada Abraham Samad.
Terus minggu-minggu berikutnya mungkin.
Ada nama-nama lain, ada Caimin, ada.
Susi Pudjiastuti, ada Ini kolektif juri.
Mas Romi termasuk salah satu.
Salah satu, karena kita yang akan.
Menandatangani pencalonan Pak Jokowi.
Bersama dengan Sekretaris Jenderal.
Kita. Jadi seluruh anggota.
Koalisi ini ketua umum dan sekjennya.
Adalah juri, tetapi bersama dengan Pak Jokowi.
Selain Mas Romi, siapa sih yang dipantau?
Sama juri-juri itu? Saya tentu.
Tidak tahu ya masing-masing, tetapi.
Saya sendiri dan Partai Persatuan Pembangunan.
Tidak pernah memantau siapa pun. Yang paling penting.
Kita adalah dua yang kita kerjakan. Satu.
Meningkatkan elektoral Pak Jokowi, yang kedua.
Meningkatkan elektoral P3 dan ini.
Kita jalankan sebagai bagian dari amanat.
Dari Pak Jokowi sendiri. Karena beliau pernah mengatakan.
Saya ingin seluruh partai koalisi pendukung.
Saya semuanya naik. Kalau ada.
Manuver seperti itu menurut Anda seberapa etik?
Manuver manuver yang dilakukan ini kan sesama koalisi gitu.
Kalau tidak pilih saya, ya pasti kalah Jokowi.
Ada manuver seperti itu secara etis?
Yang tadi. Yang tadi, yang tadi. Itu.
Di dalam politik dibolehkan.
Nah, tentu masyarakat yang akan menilai etis.
Atau tidak. Karena kalau kita di dalam.
Berpolitik, bisa melakukan.
Apa pun dan sesuai dengan style masing-masing.
Budi, saya tuh tadi minta.
Di tengah-tengah udah mulai.
Ngerti sekarang ada kolektif juri, ada segala.
Bicara lurus, straight talk.
Siapa yang punya kans jadi presiden?
Dan siapa yang
Yang akan jadi presiden Pak Jokowi tentu sebagai incumbent.
Wapresnya siapa? Wapresnya kan nanti akan.
Dibahas ketika hari ini.
Yang dilakukan oleh Pak Jokowi adalah bertanya.
Dengan seluruh pimpinan partai politik secara bilateral.
Ini bilateral. Jawabannya gitu terus. Bilateral Kita harus pintar.

Siapa yang mau diajukan? PDIP siapa?
Yang mau diajukan, Golkar siapa mau diajukan.
Dan seterusnya ya. Kemudian.
Setelah beliau mengkoleksi dan namanya.
Berbeda. Akan ada pada saatnya.
Ketika beliau mengumpulkan kita dan itu.
Pernah juga kita dilakukan oleh beliau dalam.
Banyak hal ya. Beliau akan
Mengumpulkan kita semua dan kemudian mengatakan.
Karena saya menerima masukan berbeda-beda.
Maka kita harus putuskan bersama.
Bagaimana mengkerucutkan ini.
Pengalaman kita selama kita.
Berpilkada, mulai dari kabupaten, kota, dan
Provinsi, 514 kabupaten kota.
Dan 34 provinsi.
Ketika seorang calon kepala daerah.
Kemudian disodorkan calon wakil yang.
Berbeda-beda dari seluruh pimpinan partai politik.
Nanti semua akan mengembalikan.
Pimpinan partai politik ini kepada.
Usernya. End usernya adalah.
Kepala daerah itu sendiri. Itu kalau judicial.
Dipotong Mas Romi. Yang judicial.
Review MK yang kira-kira.
Hasilnya kalau menguntungkan.
Bisa membuat Yusuf Kala maju.
Lagi, itu kira-kira Mas Romi setuju.
Nggak dengan judicial review itu? Itu kan bisa Setuju atau
Tidaknya nanti kalau sudah diputuskan MK.
Bisa menggagalkan. Ya, kita harus konkret Jusuf Kalla.
Itu perlu maju lagi atau nggak usah? Iya.
Kalau kita mau mengambil Pak JK.
Salah satu figur wapres.
Yang terbaik dalam sejarah Indonesia.
Juga karena Masa sih?
Paripurna. Tapi kan
Nggak mudah itu. Gaya. Tadinya katanya.
Kan harus muda, santri, intelektual.
Iya, itu kan yang kemudian.
Menjadi kebutuhan ke depan karena sesuai dengan demografi.
Pemilih. Tetapi kita belum tahu.
Nantinya akan seperti apa putusan Mahkamah.
Institusi itu kita tunggu saja. Jadi deg-degan.
Biasa-biasa saja. Tapi publik, bapak-bapak publik.
Banyak yang bertanya, Mas Romi kan belakangan ini.
Cukup kontroversial kan tiba-tiba.
Ujuk ujuk apa namanya membocorkan.
Bahwa Pak Presiden Jokowi ternyata pernah.
Hampir meminang Pak Prabowo.
Kemudian tiba-tiba ujuk ujuk juga.
Menyerang soal obor rakyat gitu.
Ini apa maksudnya? Apa yang dituju?
Kalau sebelum ke Anda, apa yang menurut Anda?
Yang dilakukan Mas Romi? Ada perintah.
Gimik juga atau Mungkin tadi yang ingin.
Tampil beda gitu.
Jadi sama aja. Sama aja gitu. Mas Romi.
Apa yang bisa Anda jelaskan dengan manuver manuver?
Anda terakhir tadi. Benar itu, Bang Yumar.
Hanya memang.
Persoalannya Aku jadi jubirnya deh.
Oh, bukan perintah ya?
Saya kira ada perintah untuk itu.
Nggak ada perintah, yang pasti bahwa.
Tampil beda itu memberitahukan sesuatu.
Kepada masyarakat sebagai sebuah informasi.
Yang diperlukan. Pertama bahwa kita
Pernah punya sejarah kelam tentang hoax dan fitnah.
Dan itu pada pertarungan puncak.
Kontestasi nasional yaitu Pilpres.
Dan ternyata kemudian menjadikan.
Keputusan Mahkamah Agung segera turun.
Dan kemudian dieksekusi. Kemudian.
Yang kedua, kalau kaitannya dengan perkembangan.
Politik Nasional, saya menceritakan.
Apa yang sebenarnya menjadi keinginan.
Partai Persatuan Pembangunan juga.
Agar kita menghentikan seluruh.
Hoax dan fitnah ini dengan menyatunya.
Dua pemimpin ini. Tetapi kan ternyata.
Sampai hari ini itu.
Mas Romi, bapak-bapak sebelum kita break saya mau tanya dulu.
Mas Romi katanya kan selama ini yang dibutuhkan.
Pak Jokowi itu untuk calon wakil presidennya itu.
Harus tadi santri, muda.
Dan juga intelektual. Kenapa?
Harus santri, muda dan intelektual.
Nanti dijawabnya usai jeda berikut di.
Layar Pemilu Terpercaya kupas kandidat Romahur Muzi.
Kalau Cak Imin tadi bilang.
Kalau tidak milih saya jadi wakil presiden.
Jokowi kemungkinan bisa kalah.
Kalau Romi bilangnya Jokowi harus.
Memilih calon wakil presiden yang.
Santri, intelektual, dan apa tadi?
Satu lagi muda. Santri muda intelektual. Santri muda intelektual.
Gimana komentar Anda sebelum?
Silahkan aja lah ke dia.
Itu kan langsung dikunci sebetulnya kan. Makanya tadi.
Sama aja dong kayak Caimin tadi.
Pada saat kita bicara JK kan berarti nggak ada di situ.
Sebetulnya kalau mau jujur-jujuran jawabnya.
Ya enggak juga gitu. Jadi bukan pesaing.
Tapi kan saya beginilah, kalau kita.
Maju ke kontestasi pemilihan pemimpin gitu kan.
Kan kita yang.
Sama-sama sadar lah kita.
Bukan cari seorang malaikat.
Nah, kira-kira ada nggak sih?
Ketakutan-ketakutan dari seorang Romi.
Misalnya ada masalah apa yang bisa.
Menjegal nanti yang bukan.
Masalah tentang kualitas intelektual ya.
Tapi kemudian wah ini gara-gara.
Ada ini terus saya jadi.
Gagal kan lagi musim juga waktu itu tuh kriminalisasi.
Kalaupun ada, dia nggak akan ngaku.
Nggak akan laku.
Jadi kalau gitu kita langsung aja ke
Iya, mengenai santri.
Pak Wimar masih mikir kan, saya mau nanya, kenapa harus santri?
Islam itu kan banyak sekali golongan ya.
Banyak sekali variannya.
Apakah dengan memilih satu santri itu bisa
Menjadi representasi dari kelompok Islam.
Keseluruhan yang sangat bineka.
P3 tidak pernah mengharuskan.
Tapi sebagai partai politik tentu kita memiliki.
Pendapat dan pendapat itu.
Didasarkan pada hasil Munas Alim Ulama.
Bulan lalu. Yang kedua,
Kenapa harus santri?
Jawabannya sederhana, karena negeri ini.
Kan dibangun di atas dua kelompok besar.
Yaitu kelompok kebangsaan dan.
Kelompok agama, khususnya Islam tentu karena.
Mayoritas agama penduduk Indonesia adalah Islam.
Karena Pak Jokowi sudah mewakili.
Kelompok kebangsaan, maka kemudian kelompok.
Islam inilah yang secara sejarah.
Akan dibenarkan kalau.
Menjadi wakilnya. Dan itu dimulai.
Sejak Bung Karno, Bung Hatta, karena Bung Hatta itu.
Putra Syekh Muhammad Jamil, seorang
pemerintah yang dipilih oleh

Ketika Gus Dur waktu itu sahabatnya.
Bang Wimar ini memilih Bu Mega.
Itu juga atas dasar itu. Ketika Bu Mega.
Duduk di atas yang dipilih bukan.
Partai politik dengan kekuatan terbesar kedua loh.
Bukan Pak Akbar Tanjung yang dipilih, tetapi.
Pak Hamzahas, Ketua Umum P3. Kenapa?
Untuk mewakili kelompok agama. Jadi itu yang.
Yang kedua soal muda.
Nah, muda ini.
Penting karena demografi pemilih kita.
Tapi milenial-milenial yang disebut itu.
Kalau ditanya, saya rasa nggak akan.
Setuju tuh syarat-syarat santri.
Dan intelektual. Milenial sih bebas.
Pikirannya dan dia punya.
Sendiri yang masuk dalam zaman now.
Aku mah zaman old jadi nggak gitu ngerti.
Terapkan kriteria itu.
Kalau disebut apa?
Kemudian ada yang satu, ada yang nasionalis.
Sekarang ada kelompok ketiga, yaitu pengacau.
Jadi oh iya orang yang.
Bikin disinformasi, orang yang bikin hoax.
Orang intoleran yang.
Pertanyaannya apa? Pertanyaan.
Pertanyaannya kembali, mau diapain tuh intoleran, mau dibiarin?
Wakil ketua DPR, ada ini.
Menteri nggak ada ya, tapi di DPR tuh banyak yang
Ya kalau memang mereka ngomongnya ngawur.
Nggak usah dipilih lagi. Karena satu-satunya.
Hukuman untuk anggota DPR kalau ngomongnya ngawur.
Kan dia jangan diberangkatkan lagi. Pertama tentu.
Kita mendorong partainya tidak mencalonkan lagi.
Partai P3 akan meng-counter orang.
Ngawur dan menganjurkan orang.
Untuk melihat dengan mata yang jernih.
Ya, kita selalu meminta kepada seluruh.
Masyarakat untuk menjaga moderasi.
Dalam sikap politik maupun dalam counter.
Sikap politik. Jangan kita mengcounter sikap politik.
Juga dengan cara yang ngawur juga.
Karena kemudian kita membangun antipati.
Dari simpati masyarakat yang semestinya kita dapatkan.
Yang kedua, kita perlu meluruskan bahwa.
Setiap persoalan itu kata Rasulullah.
Khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik.
Perkara itu yang di tengah-tengah.
Jadi kalau kita berbicara tengah-tengah ya jangan.
Kemudian kalau ada ekstrim di kanan kita lawan dengan ekstrim kiri.
kalau ada ekstrim di kanan kita akan dikenai
Politik identitas.
Politik identitas itu sebuah keniscayaan.
Tidak bisa tidak. Tetapi bagaimana
Cara berbeda, akhlak berbeda.
Ini yang paling penting. Kita harus meyakini.
Bahwa di dalam diri kita ada.
Yang tidak disetujui oleh orang lain.
begitu pun dalam diri orang lain kita ada yang tidak setuju
Syarat santri apa itu tidak memperkuat?
Pak Jokowi sudah mewakili satu identitas yang lain.
Maka kemudian perlu dilengkapkan identitas nasional.
Ada Pak Jokowi, ada santri.
Ada juga yang.
Mayoritas Silent. Pengacau tadi itu.
Pengacau dan silent majority.
Orang yang tidak represented.
Oleh nasionalis ataupun oleh.
Santri. Pada dasarnya kalau kita
Ini kan satu hal yang santri priayi.
Satu perdebatan lagi tuh.
Itu perdebatan lagi satu lagi.
Ferguson lebih tua dari Mahathir.
Oke, kita tinggal.
Kan Mahathir, kita tinggalkan California, kita masuk.
Ke segmen terakhir, Bapak-bapak. Sayang sekali.
Waktunya sudah hampir habis, tapi saya akan menguji.
Romi itu sebenarnya bagaimana?
Dengan bagaimana kita lihat.
Orang atau sesuatu.
Berikut ini. Saya mau uji Anda. Saya
Uji Anda dengan mengomentari.
Saya minta Anda untuk mengomentari foto-foto.
yang akan ditampilkan dalam lima belas detik
Enggak, boleh lebih dari 15 detik.
saya minta anda untuk mengomentari foto foto yang akan di
Kita tampilkan dengan kalimat yang ya.
Cukup singkat. Foto pertama.
Apa komentar Anda?
Seorang petarung. Seorang petarung.
Karena maju calon presiden dari tahun 2000.
Pak Wimar, Anda jangan ditanya. Oh, nggak ditanya.
Foto selanjutnya. Humble. Humble.
Orang yang tidak pernah membangun tembok dengan rakyatnya.
Mantan Ketua Umum P3.
Hanya itu? Senior, mentor.
Apa arti orang ini buat Anda?
Oh, beliau sangat berarti.
Karena saya bergabung di.
Partai Persatuan Pembangunan, di DPP Partai Persatuan.
Pembangunan karena diajak oleh beliau.
Oke, jadi ini orang penting sekali untuk.
Karir politik Anda sampai sekarang. Oke, next.
Seorang.
Kalimatnya boleh agak panjang. Ini kalimatnya.
Ini seorang sahabat yang tough.
Untuk dijadikan sebagai sparring partner.
Gimana hubungan Anda dengan Jan Farid sekarang?
Baik-baik saja, biasa saja.
Dia fair bertarung di pengadilan.
Begitu kalah ya selesai selesai.
Nggak percaya. Oke.
Iya, tetapi Mahkamah Agung percaya.
Next kita tunjukkan foto berikutnya.
Mana fotonya? Mantan ketua DPW P3 DKI.
Ada komentar lagi tentang ini? Enggak?
Kurang begitu penting buat hidup Anda?
Bukan, bukan kurang begitu penting.
Karena posisi strukturalnya di bawah DPP.
Dan masih bergabung dengan DPP?
Wakil Ketua DPRD dari Partai Persatuan.
Hubungan Anda dengan beliau?
Bisa dicek dari statement-statementnya sudah bergabung.
Dan sudah bergabung bersama Anda ya. Oke, next.
Ini salah satu pelopor hoax dan fitnah yang berskala nasional dalam sejarah Indonesia.
Seorang yang selalu memiliki statement-statement yang unik.
penting buat demokrasi
Unique selling point.
Mungkin karena terlalu jauh generasinya dan.
Secara partai politik kita berbeda.
Maka tidak terlalu banyak bersentuhan.
Tetap penting buat demokrasi Indonesia.
Oh, saya kira ini hal yang.
Salah satu milestone demokrasi di Indonesia.
Apa komentar Anda soal ini?
Ini grup band saya sejak SMA dan sampai hari ini.
Bhinneka Suara.
Ada cerita tentang band ini?
Band ini adalah band yang.
Sejak saya SMA bentuk.
Dinamakan Bhinneka Suara karena memang.
Di dalamnya ada lintas agama.
Dan lintas suku juga.
Dan sampai hari ini kebetulan.
Di antara mereka kerja di Jakarta dan.
Semalam masih ngeband bareng. Masih.
Oke, next kita lihat foto berikutnya.
Kepulauan yang akan menjadi.
Salah satu negara terhebat di dunia.
Terima kasih, Mas Romi.
Bapak-bapak, ada komentar terakhir untuk Mas Romi?
Nanya dong. Boleh.
Kalau angka nilai 1 sampai 10.
Kemungkinan Anda terpilih menjadi
Wakil presidennya Pak Jokowi berapa?
1 sampai 100 ya biar nggak susah.
Tapi biar nggak gampang. Menurut penilaian saya. Ya.
Pasti nggak tahu dia.
Itu yang tadi waktu ada gambar Indonesia.
Kalau saya tambahkan ini.
Tidak akan bubar dalam.
Waktu 100 tahun kan.
Dia hebat karena tidak akan pernah bubar.
Iya, dia akan aja ekonomi.
Ke tiga keempat di dunia kan. Oke.
Jadi nggak usah baca buku yang bilang Indonesia.
Mas Romi, ada salah seorang.
Ketua partai koalisi yang mengatakan bahwa.
Bisa saja kalau saya tidak dipilih jadi.
Cawapresnya Jokowi, saya bisa akan melamar.
Atau mau juga kalau dipilih jadi cawapresnya Prabowo.
Saya nggak pernah menyatakan begitu.
Bukan Anda, ada orang lain misalnya.
Anda setuju bahwa Anda juga akan melakukan hal yang sama?
Jika tidak dipilih jadi cawapres Jokowi.
Saja sudah mengatakan, saya nggak pernah menyatakan itu.
dan ketika p tiga mendukung juli dua ribu tujuh belas
Juga tidak pernah mensyaratkan seperti itu.
Kalau Anda jadi calon presiden.
Apa Prabowo bisa jadi calon wakil presiden?
Agak mustahil ya.
Meskipun politik itu semua mungkin ya.
Tetapi rasanya kalau melihat perbedaan generasi yang cukup jauh.
Kalau itu mustahil.
Yang tidak mustahil adalah durasi kita sudah habis.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Mas Romi terima kasih sudah hadir.
Pak Wimar, Bang Henry, terima kasih sudah hadir.

Mudah-mudahan ini jadi energi.
Terima kasih Baik. Saya udah ngelamar ke lima tempat.
Demikianlah layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Kupas kandidat Romahur Muzi pada malam hari ini.
Semoga informasi tadi bisa menambah referensi Anda.
Dalam menghadapi tahun politik kali ini.
Saya Budi Adiputro undur diri.